Ahmad Syahrul Ramadan, supir ambulans yang menjadi saksi persidangan terdakwa Richard Eliezer hari ini.
Menceritakan detik-detik mengevakuasi jasad Brigadir Yosua yang tewas ditembak di rumah dinas Verdi Sambo.
Ia awalnya mengira mendapat panggilan untuk evakuasi orang sakit, tetapi ternyata mengevakuasi jenazah.
Ahmad Syahrul juga mengatakan melihat ada luka tembak di jasad Brigadir Yosua.
Sampai di dalam rumah itu saya kaget karena ramai dan banyak juga kamera.
Mas, minta tolong katanya, langsung dibantu evakuasi.
Saya langsung bilang, yang sakit di mana, Pak? Ikutin aja, Mas, nah lurus aja.
Habis itu ada tangga, di samping tangga itu saya terkejut ada satu jasad yang mulia, jenazah.
Jenazah itu sudah berada di dalam.
Kantong jenazah atau masih tergeletak?
Belum, Yang Mulia, tergeletak bergelumuran darah.
Masih tergeletak berlumuran darah.
Baik yang mulia. Baik yang mulia.
Dari bawah waktu diangkat kepalanya ada mengeluarkan darah?
Ada, Yang Mulia.
Itu nggak tahu keluar dari dalam organ tubuhnya atau dari genangan yang di lantai itu, yang mulia.
Saya kurang ngerti juga.
Karena saya tidak mengecek ngecek lagi.
Dan itu jenazah ditutup masker, saya tidak membuka buka masker itu lagi.
Oh, masih masker ya?
Iya, Yang Mulia.
Ada lubang maskernya?
Luka apa yang saudara lihat pertama kali melihat jenazah?
Hanya luka tembak, yang mulia.
Di sini yang mulia, di dada.
Tahu dari mana kalau itu luka tembak?
Ada bolongan, Yang Mulia.
Oh, ada bolongan, oke, di dada.
Sebelah kiri, kanan?
sebelah kiri kalau jenazah
Tidak salah, yang mulia.
Kemudian apalagi?
Lalu darah, Yang Mulia.
Tidak, tidak, saya tidak lihat langsung saya teliti satu persatu.
Pergelangan kan saudara memegang pergelangan tangannya.
Iya, Yang Mulia.
Ada bekas luka tembak?
Tidak melihat, yang mulia.
Karena satu faktor buru buru juga yang mulia.
Saya tidak lihat, yang mulia.
Di belakang kepala.
Tidak melihat, Yang Mulia.
Tidak melihat juga.
Saudara masukin dalam kantong jenazah.
Baik, Yang Mulia.
Setelah itu saudara dibantu gitu ya?
Iya, yang mulia.
Dibantu berapa orang?
Kalau tidak salah tiga atau empat orang, yang mulia.
Ya, karena kan tubuh korban lebih besar daripada tubuh saudara.